Untuk sekarang belum ada ketua parpol yang menghubungi atau dari partai-partai lain untuk menghubungi.
Soalnya 2 hari yang lalu nomor saya emang ganti. Jadi emang nggak ada yang tahu nomor saya.
Dan kebetulan tadi juga saya sudah bertemu dengan Pak Hary Tanoe, saya juga sudah meminta waktu beliau.
Untuk nanti kami dari PSI sowan ke Partai Perindo.
Kita PSI itu terbuka dengan semua, dengan siapa pun kita bekerja sama, akan siap berkolaborasi.
Asal ini ya, saling win-win, tidak ada win-lose atau lose-win, dan kita bisa bersinergi bersama. Udah intinya itu aja sih.